High block pressing yang diterapkan timnas Indonesia berhasil menyulitkan timnas Thailand membangun serangan dan juga membuat Indonesia mampu melancarkan serangan-serangan balik mematikan.
Pada laga lanjutan grup A Piala AFF 2022 yang berkesudahan dengan skor 1-1.
Pelatih timnas Thailand Alexander Polking menyampaikan hal ini usai anak-anak asuhnya mampu mencuri satu poin dari pertandingan yang digelar di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Kamis sore.
Menurutnya, pendekatan skuad Garuda yang lebih proaktif di babak kedua ini menjadi sebab tim besutan asuh Shin Tae-yong mampu mencetak gol melalui titik putih di awal-awal babak kedua.
Kartu merah yang diterima pemain Thailand pun merupakan upaya menghalau counter attack cepat yang diinisiasi Saddil Ramdani.